Seorang warga berhasil dievakuasi saat banjir bandang menerjang sejumlah desa di Kecamatan Ijen, Kabupaten Bondowoso, Jawa Timur.
Banjir bandang terjadi di kawasan permukiman padat penduduk di Kecamatan Ijen, Kabupaten Bondowoso, Jawa Timur pada Rabu siang.
Laporan sementara BPBD Kabupaten Bondowoso, 200 kepala keluarga mengungsi dan 3 warga dusun Pesanggrahan Desa Sempol mengalami luka-luka.
Satu di antaranya harus menjalani perawatan di puskesmas terdekat setelah terkena bongkahan kayu hutan yang terseret banjir bandang dan menghantam rumahnya.
Sementara itu, Wakil Bupati Bondowoso Irwan Bahtiar menyatakan,
Pemkab Bondowoso masih mengevakuasi warga yang terdampak karena khawatir banjir susulan.
Pemkab Bondowoso juga membuka dapur umum dan mengarahkan tim medis ke lokasi bencana.
Irwan menambahkan banjir diduga akibat hutan yang gundul.
Ini akibat dari hutan yang sudah gundul, pembukaan lahan oleh masyarakat yang tidak memenuhi ketentuan.
Pohon sembarangan, untuk menanam kubis dan sebagainya.
Ini dampaknya sekarang.
Tempo hari di daerah Sukorejo ya, Sukorejo itu sudah pernah.
Dan ini akan kita panggil semua pihak Perhutani, ADM dan sebagainya sehingga tidak ada lagi pembukaan lahan secara liar yang semacam itu yang dilakukan oleh masyarakat.
Penanganan para korban, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa langsung menginstruksikan pihak terkait, yakni BPBD, Dinas PU Bina Marga, serta Dinas Sosial untuk melakukan inventarisir dampak yang diakibatkan banjir bandang.
Dari BPBD sudah ke sana, sebenarnya kan tadi sekitar jam 17 sudah surut.
Nah, setelah surut langsung mereka bersih-bersih dengan alat yang mereka punya.
Kemudian kita membawa agak beberapa alat yang bisa.
Membantu untuk bisa apa?
Khofifah menegaskan inventarisir kerusakan yang diakibatkan banjir bandang akan dimulai pada Kamis pagi.
Hal ini karena banjir bandang baru surut pada Rabu pukul 5 sore.
Tim Liputan CNN Indonesia.